Kalau sakit ya ke dokter, nggak usah ngantor.
Abis masih banyak kerjaan yang harus Juli selesain.
Jadi ya Juli tetap harus ngantor, Pak.
Dan aku gak akan membiarkan hidupku berantakan hanya karena seorang laki-laki.
Ini ada kiriman buat Ibu.
Saya permisi dulu ya, Bu.
Iya, makasih ya, Win.
Apa aku harus mempertimbangkan apa yang dikatakan Bapak?
Toh aku juga udah gak bisa berharap sama Milo.
Sementara aku masih sangat mencintai Milo.
Aku sudah mencintai kamu dengan tulus, Mil.
Tapi kamu gak bisa menjaga perasaan aku.
Cinta itu bisa menguatkan.
Tapi aku malah merasa lemah.
Aku kecewa dengan semua penolakan kamu, Julie.
Aku merasa nggak berarti sama sekali.
Dan aku juga merasa bahwa cintaku itu nggak lengkap.
Tanpa kamu di sisi aku.
Aku.

aku butuh kamu di samping aku juli

Selamat malam, Pak.
Ya.
Bekas itu?
Oke, baik, Pak.
Baik, saya siapkan semuanya.
Oke.
Terima kasih.
Selamat malam, Pak.
Aku benar-benar butuh kamu, Julie.
Sampai-sampai seolah-olah kamu ada di depan aku.
Aku butuh kamu, sayang.
Persaingan sekarang memang cukup ketat.
Dan EO-EO zaman sekarang ini banyak sekali berkembang.
Dan tugas kita sekarang, bagaimana caranya? Kita harus tetap bisa bertahan seperti ini.
Maaf Pak, ini berkas yang Bapak minta sudah saya siapkan.
Oke, saya permisi dulu, Pak.
Sebentar, Wiro. Kamu tetap di situ.
Untuk mendapatkan laba yang cukup besar, kita harus mendapatkan event-event yang cukup besar pula.
Itu sih nggak mungkin.
Setiap kemungkinan itu pasti ada, Milo.
Dan kalau kamu bilang itu tidak mungkin, itu artinya kamu pesimis.
Dan itu artinya kamu bukan tipe orang yang mau maju dan bukan orang yang punya masa depan.
Dan mungkin saya nggak punya hak untuk bicara di meeting manajemen seperti ini.
Saya tidak perlu pidato kamu.
Begini, Pak.
anda kelapar di wilayah sekolah ini
Pak, kita bisa menghimpun kekuatan.

Kita bisa mencontoh perusahaan-perusahaan di Hong Kong.
Mereka semua berawal dari perusahaan-perusahaan kecil.
Yang selalu mengambil event-event kecil.
Yang tidak pernah melewatkan kesempatan.
Meskipun hanya kecil, mereka sabet semua.
Dan pada akhirnya, perusahaan itu sekarang telah menjadi perusahaan besar, Pak.
Jadi saya pikir sudah waktunya perusahaan kita untuk memikirkan strategi seperti itu. Mampus deh gue. Pasti bakal dipecat gue. Habisan mulut gue kalau udah
Semakin jauh Diego untuk mendapatkan Julie.
Mudah-mudahan Julie masih mau menunggu gue ya.
Sampai gue berhasil dan layak mendapatkan dia.
Pantes. Dia lulusan luar negeri.
Kalau enggak, mana mungkin dia bisa bicara secerdas itu.
Dia lulusan dari Amerika, Pak.
Tolong ke ruangan saya sebentar ya.
Aduh, mampus deh gue.
Sebelumnya saya minta maaf, Pak.
Karena saya begitu lancang bicaranya dan.
Ya emang belakangan ini pikiran saya sedang kacau.
Sekarang giliran saya yang bicara. Ya.
Saya mau tanya sama kamu.
Seberapa yakin sih dengan omongan kamu yang di waktu meeting tadi?
Dan saya yakin itu pasti berhasil.
Karena selain teorinya ada, logikanya pun juga ada, Pak.
Oh, begitu ya?